Bripka Ricky Rizal kembali menegaskan bahwa dirinya diperintah untuk menembak Yosua jika terjadi perlawanan saat Ferdy Sambo akan melakukan interogasi kepada Yosua Hutabarat.
Namun Ricky Rizal menolak dengan alasan tidak kuat mental.
Dalam persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin siang tadi, Ketua Majelis Hakim PN Jakarta Selatan Wahyu Iman Santoso.
Kembali meminta Ricky Rizal menceritakan perintah tembak saat kejadian.
Menurut Ricky Rizal, dirinya diminta menembak Yosua jika terjadi perlawanan.
Namun permintaan itu dia tolak dengan alasan tidak kuat mental untuk menembak.
Tidak hanya itu, setelah mendengar penolakan Ricky, Ferdy Sambo memintanya memanggil Richard Eliezer ke lantai 3.
Artinya terdakwa Ferdy Sambo kalau dia melawan, kamu berani tembak dia atau tidak?
Betul, Yang Mulia.
Tidak ada kalimat.
Kalau dia melawan, kamu berani enggak tembak dia, seperti itu?
Kamu berani nggak untuk tembak?
Kalau dia melawan.
Korban kalau dia melawan.
Itu yang disampaikan oleh Ferdy Sambo dan saudara mengatakan saya tidak kuat mental.
Yang mulia.
Sementara itu di kesempatan yang sama dalam agenda sidang pada hari ini yang dipimpin oleh Ketua Majelis Hakim Wahyu Iman Santoso.
Kuasa hukum terdakwa Ricky Rizal mengatakan.
Bahwa ia yakin kliennya akan lolos dari jerat hukum jika mengacu kepada fakta persidangan. Ya, kita.
Kalau berdasarkan fakta persidangan, kalau menurut saya kita yakin harusnya lolos.
Jadi jangan karena kebencian, karena kematian Joshua, dan cyanur kan juga menyesal dan sedih.
Rizal menyatakan sedih kejadian ini dan tidak membayangkan dan tidak menyangka.
Keluar air mata dia itu.
Jadi karena kalau dinyatakan bersalah, karena dia tidak merasa bersalah, dia tetap menyatakan tidak.
Sesalin karena dia tidak punya kemampuan menghentikan.
Dia tidak mampu mencegah.
Seperti mungkin kalau dalam peradilan HAM ya atau peradilan militer.
Seorang pimpinan, ada anak buah yang melakukan kejahatan, dia nggak cegah, dia kena.
Ha, dia kan anak buah.
Dan ini pasalnya nggak ada hubungan dengan peradilan HAM militer dan militer.
Jadi saya kira saya himbau kepada Jaksa Agung, periksalah fakta-fakta ini.
Kalau misalnya sama-sama kita punya keyakinan bahwa Rizal tidak bisa kita nyatakan turut serta.
Karena tidak ada, karena sudah menolak, tidak ada niat, tidak ada perbuatan dia.
Ya, kami himbau Jaksa Agung sebagai penegak keadilan, sebagai penuntut umum tertinggi.
Harusnya Jaksa Agung bisa menyampaikan bahwa tuntutannya harus bebas.